Kalau memenuhi ketentuan hukum, kami tidak lanjuti.
Tapi kalau tidak, walaupun motif politiknya dan ekonominya kuat, tentu kami tidak bisa lanjutkan.